Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mak. Idan. Mak, ini ada transferan buat emak, bapak sama Ronaldo.
Alhamdulillah. Terima kasih, Idan.
Idan, Encung baru datang juga.
Ini uang dari Idan, transferan dari Neneng.
Uang yang untuk Ronaldo yang kita gunakan.
Transferan berikutnya baru akan masuk sebulan lagi.
Kamu jaga diri baik baik.
Kalau kamu susah, tidak ada orang yang akan menolong kamu.
Tut, kamu yakin kamu mau bawa baju sebanyak ini, Tut?
Gak usah bawa baju kali tut, kan kita nggak nginep.
Moms, kalau nanti kita keringetan gimana?
Kalau nanti kita bau gimana?
Kalau nanti bajunya kotor gimana, Moms?
Moms kan jarang mandi.
Udah gitu jarang ganti baju lagi.
Kamu tuh kalau ngomong sembarangan ya.
Kalau didengar orang nanti dipikir mama beneran jarang mandi tahu.
Ih, Moms. Moms tahu nggak sih kalau Moms itu kurang satu hal?
Mams nggak bisa bercanda.
Orang aku lagi bercandain Mams, Mamsnya malah serius.
Kalau kayak begini, Mams itu bisa jantungan beneran.
Moms itu bisa cepet kena stroke.
Sok tahu kamu tuh, sok tahu.
Mams itu gak bisa menerima kritikan.
Kritikan itu adalah obat, Moms.
Emang sih pahit, tapi itu bisa bikin kita jadi lebih baik.
Kalau bukan aku yang jujur sama Mams, siapa lagi coba?
Kejujuran itu memang menyakitkan.
Tapi itu bisa membuka pintu masa depan kita.
Dan kita bisa berjalan terus ke depan.
Emang susah sih jadi anak.
Ih, Mams kenapa malah ketawa?
Kamu tahu nggak? Kamu kalau lagi kayak gini mirip sama siapa?

Ada sesuatu yang membebani pikiran saya, Bu.
Beberapa bulan berada di sini.
Kita mencoba melakukan sesuatu yang baik.
Satu persatu mutiara mulai kita temukan.
Febri yang pintar.
Edward yang memiliki bakat basket.
Dan sekarang kita memiliki taman bacaan.
Bukannya itu memang bagus, Bu Yola?
Iya betul, Bu.
Anak-anak kita tumbuhkan rasa cinta membaca, cinta belajar.
Dan suatu hari nanti mereka akan mencintai buku.
Pikiran mereka akan terbuka.
Kecerdasan mereka akan berkembang dengan pesat.
Dan mereka akan tumbuh menjadi jiwa-jiwa yang haus akan ilmu.
Itu kan memang yang kita harapkan, Bu.
Semakin cerdas seseorang, akan semakin tinggi tingkat kebutuhannya, Bu.
Murid SD akan membutuhkan SMP.
Murid SMP akan membutuhkan SMA.
Dan murid SMA akan membutuhkan universitas.
Gelar S1, S2, S3.
Yang tadinya tidak ada di benak mereka, sekarang menjadi ada.
Tapi ibu mereka hanyalah seorang TKW.
Ayah mereka tidak memiliki pekerjaan.
Lalu bagaimana jika suatu saat nanti keinginan mereka untuk kuliah itu sangat besar?
Keinginan untuk menjadi seseorang itu sangat tinggi.
Tapi mereka tidak dapat melanjutkannya.
Anak.
Anak itu ibarat.
imbajinasi mereka itu tidak akan berjalan
Mengalir.
Imajinasi mereka itu tidak bisa dibendung.
Jika aliran sungai dari tanggul yang rubuh itu tidak kita sediakan.
Maka mereka akan memporak-porandakan semuanya, Bu.
Anak-anak yang cerdas terpaksa harus berhenti sekolah.
Karena tidak memiliki biaya.
Cita-cita besar yang hidup dalam benak mereka.
Terpaksa harus mereka matikan.
Bisa rubuh, Dok.
Mereka bisa depresi.
Ya ampun, Bu Yola.
Saya sampai lupa nawarin Bu Yola minum.
Bu Yola udah pernah cobain belum?
Minuman susu yang dicampur sama jus.
Belum pernah, Bu.
Nah, ini Bu minumannya.
Ini tuh minuman susu.
Tapi campur sama jus.
Rasanya segar banget.
Seger ya, Bu.
Iya, emang seger.
Jangan dibiasakan keluyuran sama Sobri.
Sampai pulang menjelang maghrib seperti tadi itu.
Ini yang pertama dan terakhir.
Kalian bukan.
Kalau sudah muhrim.
Kalian mau pulang jam berapa terserah.
jangan panduannya bird
Bye.
jangan sampai aja
Aceng.
siapapun orang yang kejam sekarang
beat di luar begiku

Nanti lagi ngapain sih di rumah?
Lagi bersihin muka.
Apalagi sih yang dibersihin?
Wajah kamu teh udah bersih.
Nanti kalau kelewat bening.
Aa teh bisa ngaca lagi di wajahnya Cici.
Aceng bisa.
Aja.
Biasa gombalin cewek ya?
Aa teh gak pernah ngegombalin cewek.
Lagi nelpon kamu atuh manis di rumah.
Putri tukang beca.
Dapat IP 3 koma sekian.
Kita semua menangis.
Tapi apakah kita tahu?
Bagaimana tukang beca tersebut menangis.